Belas. Pur, mau ke mana? Gue mau makan siang. Oh iya ya, saya juga mau makan siang bareng Neng Rika. Cuy. Cuy. Mau ke mana, cuy? Update status. Ngenes itu pas nyampe pangkalan, pas ditinggalin.
Lagian kata siapa gua meluk ojak mesra?
Tuh, kata Bu Nurmala.
Eh, ada apa ini?
Bu Nurmala ngada-ngada aja. Siapa yang peluk ojak mesra?
Saya itu pegangan biar saya nggak kejengkang.
Sekarang saya tanya ya sama Po Jamilah. Kemarin Po Jamilah diboncengkan sama ojak?
Pok Jamilah meluk Bang Ojak kan?
Tuh, berarti saya tidak mengada-ngada.
Ada apa sih?
Tati. Ada aja.
Ke depan, Bang.
ya tanya basket kak
Jak, kemarin saya dibayar separuh.
Ngomong aja be. Mulut.
Sama mulutnya.

Surya, Mas Pur. Ani. Ani. Ini dia ngikutin.
Aku terus.
Ngelaksonin. Ih.
Klakson ya?
Gue cuma mau nanya soal jebakan yang kemarin.
Itu beneran apa bohongan?
Eh, lu juga bohong.
Kalau beneran ya udah, nggak usah marah-marah.
Apaan sih, Be?
Dia dimarahin Stati gara-gara kemarin meluk lu pas ngojek.
Eh, si Tati kagak percaya.
Ya udah, pokoknya salah satu dari lo berdua.
Gue dendam sama Surya. Gak fair.
Per itu apa, Pur?
Saingan sehat itu seperti apa?
Saya nggak ngerti, Pur.
Makanya jangan dibahas.
Pur, mau ke mana?
Gue mau makan siang.
Saya juga mau makan siang bareng Neng Rika.
Gara gara lu, abang jadi minta maaf sama si Mila.
Maafin Tati ya, Bang.
Abang marah ya?
Kagak, abang kesel.
Abang marah apa kesel?
Abang kesel doang.
Kirain abang marah sama kesel.
Bang, gimana biar abang gak marah sama kesel lagi?
Abang kesel doang, kagak pakai marah.
Bang, gimana biar abang kagak kesel aja, kita ziarah ke makam babe yuk.
Biar kita jalan ke makam Babe, kesel abang kagak hilang.
Bang, kata ustadz siapa gitu yang ada di TV.
Katanya ziarah itu bikin kita inget sama mati.
Kalau kita sadar bakalan mati, kita bakalan jadi manusia yang lebih baik.
Terusannya tadi lupa.
Baju jualan aku.
Oh, banyak yang suka.
Iya, katanya model bajunya lucu. Terus kelihatannya bahannya juga bagus.
Terus udah kamu jualin?
Udah. Tapi belum ada yang beli.
Kok berhenti di sini lagi?
Mau ambil bunga lagi.
Buat di makam lagi.
Lu beli di sono aja dah, murah.
Kok abang tahu?
Ya tahu, orang kemarin habis nganterin Jamilah.
Jadi abang pergi ke makam bareng Jamila?
Nganter apa bareng?
Ya nganterin, kan makam ibunya Jamila jeruk purut.
Kalau orang tua abang kan dikaret.
Lu kenapa sih dari kemarin marah-marah mulu? Lagi dapet?
Ya kalau lagi nggak dapet kenapa marah-marah mulu?
Tati bukan marah-marah mulu, tapi marah-marah aja.
Ya udah, ini semua aku titipin ke kamu dulu ya.
Ini siapa sih yang namanya Ladies? Kok komen mulu?
Kalau ini siapa nih? Bambang Nekat. Dia kok ngelekin mulu sih?
Ih, dia saudara aku di Bandung.
Gitu.